Duduk kamu, cuy.
Sembako saya pasti dibawa kabur ini teh.
Saya teh pamit duluan dulu ya.
Sudah dicatat semua?
Sudah semua, Kang.
Sudah selesai, Sob.
Semua warga yang punya kupon sudah dapat sembako.
Kalau begitu saya pamit dulu.
Baik, Pak Ustadz RW.
Sobri tolong antarkan Pak Ustadz RW pulang.
Oh, baik, Pak.
Mari Pak Kades.
Kayak suara Ucuy.
Sebentar ya, Mak.
Mau terus terang sekarang.
Lebaran teh hari apa ya?
Anak kecil juga tahu.
Lebaran itu 1 Syawal.
Kok Kamis bukannya Minggu?
Besok kan sholat Jumat, Ceng.
Ya ampun, Doi.
saya teh bukan nama
Lebaran hari apa?
Kamu tuh kalau nanya yang jelas, Ceng.
Bingung saya jadinya.
Udah pada batal, udah deh, saya jalan aja deh.
Sembakonya teh mana?
Dibalas tuh sama Yang Maha Kuasa.
Cek, mau ke mana?
Waalaikumsalam, Bu Dokter.
Ce, ini ada Ibu Eva sama Ibu Elia.
Mau jemput.
Jangan cerita sama apa.
Mimi takut apa marah.
Kalau Akang tidak bicara sekarang.
Apa?
Pasti akan tahu.
Semua orang di Cibarengkok teh tahu.
Kalau Akang teh anak buangan.
Yang gak jelas siapa orang tuanya.
Daripada apa taunya dari orang lain.
Emak teh taunya dari Akang.
Kalau apa taunya dari orang lain.
Pasti apa teh bukan hanya marah.
Karena merasa dibohongi.
Kalau kita udah nikah.
Karena apa teh baik sama Akang.
Nanti kita ceritain, Kang.
Kamu baik-baik ya di sana.
kamu baik baik ya di sana
Permisi dulu ya, Ce.
Duduk kamu, cuy.
Dan kamu tahu.
Satu-satunya anak saya.
Saya kira teh.
Kamu orang baik-baik.
Kamu mau menipu?
Kamu tidak punya kakak.
Kamu tidak punya KTP.
Dan kamu cerita.
Kalau orang tua kamu.
Pergi entah ke mana.
Waktu kamu masih kecil.
Undangan teh sudah tercetak.
Undangan sudah tersebar.
Kamu datang ke sini.
Membawa cerita baru.
Biarin mereka bicara.
Tidak bisa dibatalkan?
Kamu itu tidak mengenal.
Semua itu bisa saya batalkan.
Pak, maafin cuy, Pak.
Pergi kamu dari sini.